Tiba di Stadion Gelora Sriwijaya Jakabaring Palembang.
Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan yang didampingi Sekjen PSSI Ratu Tisha Destria.
Langsung disambut sejumlah paparan tentang kesiapan Gelora Sriwijaya Jakabaring.
Menjadi venue Piala Dunia U20 pada 2021 mendatang. Bapak Haji Rahmat dan Sarolangun.
Gelora Sriwijaya Jakabaring merupakan stadion yang megah.
Dan telah berulang kali menggelar event internasional.
Memiliki fasilitas yang lengkap seperti berkapasitas 23.000 penonton.
Ruang ganti, tribun VIP, ruangan konferensi pers, serta jalur evakuasi.
Sejumlah kepala dinas terkait juga memaparkan kesiapan akomodasi.
Kesehatan, keamanan, dan lapangan penunjang yang akan digunakan untuk pemanasan.
Muhammad Iriawan yang akrab disapa Iwan Bule juga sempat menjajal rumput.
Stadion Gelora Sriwijaya Jakabaring.
Menurutnya, stadion utama yang ada di Palembang memang tidak diragukan lagi.
Namun mereka tetap akan menginspeksi empat lapangan penunjang yang harus sesuai standar FIFA.
Setelah itu kami akan melihat 5 stadion pendukung lainnya.
Di dalam bidding kami, dalam pengecekan tim teknis ada 4 di sekitar Jakabaring.
Ada Stadion Panahan atlet 12 baseball.
Kami mendapat laporan memang ada beberapa stadion yang perlu diperbaiki betul.
Seperti atletik itu ukurannya kurang.
Sehingga nanti harus, kalau jadi harus dibuat sesuai dengan standar.
Yang satu lagi mungkin di Sriwijaya kami akan melihat.
Yang jelas apabila nanti memang sudah memenuhi standar, kami akan diskusikan dengan FIFA.
Mudah-mudahan Sumsel Palembang bisa menjadi diakomodir venue daripada U20.
Sementara itu, Gubernur Sumatera Selatan menyatakan pihaknya yakin Stadion Gelora Sriwijaya Jakabaring.
Akan siap digunakan untuk menggelar Piala Dunia U20.
Pengalaman Stadion Gelora Sriwijaya Jakabaring menggelar PON, SEA Games hingga Asian Games.
Bisa menjadi nilai plus yang harus dipertimbangkan.
Pemerintah pusat juga akan trigger ini.
Pemerintah daerah, saya juga siap untuk mengalokasikan.
Pendanaan guna mencukupi apa yang disyaratkan.
Saya bilang tadi dengan para pengurus, khususnya Ketua Umum PSSI.
Kalau infrastrukturnya bisa kita bangun, 1 bulan bisa, 2 bulan bisa, 3 bulan bisa.
Tapi kemenangan Sumsel ini yang nggak bisa ditiru daerah lain tentang pengalamannya.
Sebelumnya, 6 stadion di Indonesia akan dijadikan venue Piala Dunia U21 pada 2021 mendatang.
Tapi Ketua Umum PSSI menyatakan 6 stadion yang telah
Ditetapkan tersebut bisa berubah.
Saat ini PSSI sedang menginspeksi stadion yang benar-benar siap.
Hasil dari inspeksi itu akan dilaporkan ke FIFA pada Maret mendatang.
Dan pada April 2020 akan ditetapkan 6 stadion yang terpilih untuk menggelar World Cup Under 20. Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.